KPK menetapkan pejabat Bupati Konawe Utara periode 2017.
Dan Bupati Konawe Utara periode 2011-2016 Aswad Sulaiman.
Sebagai tersangka kasus penyalahgunaan wewenang dalam pemberian izin kuasa pertambangan.
Periode 2007 hingga 2014 yang mengakibatkan kerugian negara triliunan rupiah.
Kabupaten Konawe Utara merupakan daerah pemekaran di Provinsi Sulawesi Tenggara.
Dengan potensi utama bahan tambang nikel.
Pada 2007, PT Antam merupakan perusahaan tambang BUMN yang menguasai penambangan nikel.
Di daerah tersebut secara mayoritas.
Namun pada 2007, Aswad Sulaiman mencabut izin kuasa pertambangan PT Antam.
Di salah satu daerah di Konawe Utara.
Aswad kemudian menerima surat kuasa pertambangan eksplorasi kepada 8 perusahaan.
Dan menerbitkan 30 surat kuasa pertambangan eksplorasi di atas lahan tambang bekas PT Antam tersebut.
Aswad Sulaiman diduga
Menerima uang miliaran rupiah dari sejumlah perusahaan.
Yang mengajukan izin ke pemerintah daerah Konawe Utara.
Indikasi kerugian negara yang sekurang-kurangnya 2,7 triliun.
Yang berasal dari penjualan hasil produksi nikel.
Yang diduga diperoleh akibat proses perizinan yang melawan hukum.
Selain ASW, selaku pejabat Bupati Konawe Utara 2000.
Diduga telah menerima uang sejumlah 13 miliar.
Dari sejumlah perusahaan yang mengajukan izin kuasa pertambangan kepada Pemkab Konawe Utara. Ya.
KPK menetapkan mantan Bupati Konawe Utara Aswad Sulaiman.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi terkait izin pertambangan.
Ia diduga memperkaya diri sendiri dan menyalahgunakan kewenangan.
Sehingga menyebabkan kerugian keuangan negara.
Bukanlah kali pertama Aswad Sulaiman ditetapkan sebagai tersangka.
Penetapan tersangka terhadap Aswad Sulaiman dilakukan pertama kali pada 20 Januari 2000.
Aswad Sulaiman dijadikan terdakwa kasus korupsi proyek pembangunan kantor Bupati Konawe Utara.
Tahun 2010 hingga 2011 oleh Kejaksaan Negeri.
Pada 20 Januari 2016.
Namun kemudian Majelis Hakim Pengadilan Negeri kelas 2A Kendari.
Akhirnya memvonis bebas Aswad pada April 2000.
Lalu kasus selanjutnya yang menjerat Aswad Sulaiman terjadi pada
Tepatnya 3 Oktober.
Aswad Sulaiman kembali ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kali ini oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Aswad diduga melakukan tindak pidana korupsi berkaitan dengan izin eksplorasi.
Izin usaha pertambangan dan izin operasi produksi di Konawe Utara.
Tindak pidana yang disangkakan kepada Aswad Sulaiman diduga berlangsung pada tahun 2007 hingga tahun 2000.
2 tahun periode kepemimpinannya. Korupsi.
Itu disebut KPK.
Ketika Aswad menjabat sebagai Bupati Konawe Utara pada periode ini 2007 hingga 2009 dan juga 2011 hingga 2014.
Aswad Sulaiman diduga menerima suap sebesar 13 miliar rupiah.
Lalu perbuatan Aswad ini diduga telah menyebabkan kerugian negara sebesar
Dua.
koma.
dua tujuh triliun rupiah
Triliun rupiah.
Nilai ini hampir sama seperti kasus korupsi IKTP yang mencapai 2,3 triliun rupiah.
Yang menyeret sejumlah anggota parlemen dan juga kasus BLBI senilai 3,7 triliun rupiah.